Selamat malam, Anda berjumpa kembali dengan saya Lucia Saharwi dalam program Indonesia Forward.
Indonesia akan menggelar pesta demokrasi 5 tahunan, yaitu pemilihan umum serentak 2024 dan pemilihan presiden 2024.
Pemilu serentak 2024 akan menjadi momentum bersejarah bagi rakyat Indonesia.
Pesta demokrasi itu diharapkan menjadi wadah pemersatu bangsa karena di waktu yang sama akan banyak dinamika dan konstelasi politik yang menguji kekuatan pilar demokrasi di Indonesia.
Sebagai negara yang menganut sistem pemerintahan demokratis, Indonesia sering kali mengadaptasi penerapan sistem demokrasi di negara lain, seperti salah satunya adalah negara Amerika Serikat.
Berbicara mengenai penerapan demokrasi di Amerika Serikat tentunya memiliki kelebihan dan kekurangan.
Setidaknya dalam kurun 5 tahun terakhir, proses demokrasi di Amerika menjadi sorotan dunia, terlebih di masa kepemimpinan Presiden Donald Trump, termasuk saat pemilihan Presiden Amerika Serikat yang lalu.
Lalu bagaimana Indonesia belajar dari dinamika proses demokrasi di Amerika Serikat, termasuk dalam konteks pelaksanaan pemilihan umum serentak 2024 nanti?
Kita akan membahasnya dalam dialog malam hari ini.
Bersama sejumlah narasumber, yaitu Bapak Mardani Alisera, anggota DPR RI dari fraksi Partai Keadilan Sejahtera, dan peneliti senior Populi Center, Ibu Ratri Istania.
Bu Ratri, Pak Mardani, selamat datang di CNN Indonesia.
Ya, terima kasih untuk kehadirannya.
Saya ke Pak Mardani terlebih dahulu ya Pak ya.
Kita lihat dalam beberapa tahun terakhir ini demokrasi di Amerika Serikat ini menjadi sorotan, terutama saat Presiden Donald Trump memimpin.
Nah, Anda melihat ini fenomenanya bagaimana?
Yang pertama tentu setiap zaman ada karakternya.
Setiap tempat ada ciri khasnya.
Dan Indonesia bisa belajar tuh dari banyak sisi, bukan cuma yang jauh ya.
Bukan cuma dari Amerika, mungkin dari yang dekat juga kita bisa belajar ya.
Karena kayak misal Australia juga relatif lebih stabil gitu loh. Posisinya kuat. Gitu.
Kemudian kita bisa belajar.
Juga Malaysia kemarin berhasil tuh, Pak Anwar Ibrahim yang udah lama berjuang akhirnya jadi ya.
Amerika menjadi khas karena memang sering disebut sebagai kampiun demokrasi.
Dan kita bisa banyak belajar ya karena check and balance sistemnya relatif bagus.
Pembagian kekuasaan eksekutif, yudikatif, legislatif, dan tambahan satu akuntatifnya jalan dengan baik.
Tapi memang bahasanya gini, ketika kita melihat hutan yang hijau.
Ketika zooming ke pohon, ada aja satu dua pohon yang mungkin sudah keropos, sudah tua.
Nah, kasus Donald Trump buat saya itu salah satunya.
Saya sendiri melihat secara umum demokrasi di Amerika masih memiliki banyak kelebihan dibanding kita.
Tapi ketika kita melihat figur Donald Trump itu memang agak spesial.
Karena dengan gayanya yang urakan, ya, cowboy, gitu, Cuek. cuek, gitu ya.
Tetapi beberapa pengikutnya menganggap sikap mata kuda Make America Great Again itu bagus.
Karena ketika pertimbangan efisiensi banyak quote and unquote perusahaan besar merelokasi keluar Amerika.
Donald Trump balik lagi kalau nggak kena pajak yang besar.
Dan itu memang efeknya ada di penyerapan tenaga kerja yang cukup lumayan.
Jadi buat saya Donald Trump.

Tapi kalau secara umum, pendapat saya untuk demokrasi.
Amerika memang cukup tidak beruntung mendapatkan figur seorang Donald Trump.
Dan apabila kita ingat kejadian kerusuhan di Capitol Hill pada saat Trump kalah pemilu.
Ini kan kejadian yang bisa dikatakan sudah sangat lama pernah terjadi tahun 1800-an.
Ini terjadi lagi di era kepemimpinan Trump.
Kemudian juga ada kasus George Floyd yang memunculkan gerakan.
Nah, Anda melihat kejadian-kejadian ini apakah menunjukkan bahwa memang ada kemerosotan demokrasi di Amerika?
Lagi-lagi antara yang makro sama mikro saya pikir kita perlu meletakkannya secara proporsional ya.
Secara makro pilar pilar demokrasinya masih jalan.
Kehakimannya masih berjalan dengan baik.
Kemudian kebebasan persnya berjalan dengan baik.
Masyarakatnya masih punya ketertarikan kepada pemilu.
Tapi bahwa ada kasus Black Lives Matter.
Ada kasus penyerangan di Capitol Hill.
Saya nggak ingat tuh Mbak Ratri, sejak kapan presiden elect pas lagi disumpah tidak didampingi sama previous presiden.
Donald Trump ini kan nggak datang waktu Iya, karena tidak mengakui kan ya. Di itu.
Buat saya itu satu bentuk yang Amerika aja kayak gitu.
Tapi lagi-lagi saya lihat itu figur Donald Trump.
Dan mungkin akhirnya.
Saya nggak mau nyebut WAPs, saya White Anglo-Saxon Protestant yang di tengahnya Amerika itu yang.
Saya bacalah Mbak Ratri lebih detail kali ya.
Bagaimana Ibu Michelle Obama dianggap kok ada kerak di Gedung Putih gitu.
Rasisnya gitu loh.
Padahal Obama dan Michelle Obama di banyak tempat mampu menunjukkan kompas moral yang cukup baik.
Sebagai pimpinan negara yang kampiun demokrasi.
Tapi di negaranya sendiri komen rasisnya terhadap presiden dan ibu negara ada juga.
Nah, tetapi buat saya lagi-lagi selalu begini.
Demokrasi itu bisa dipandang dari sudut nilai.
Tapi bisa dipandang juga itu sebagai produk dari sebuah proses politik.
Dan ketika kita bicara politik, politik is always lokal.
Nah, dan lokalnya ini yang kadang-kadang.
Up and down kejadiannya.
Bu Ratri, apakah benar seperti yang dikatakan Pak Mardani ini bahwa Amerika sekarang ini lagi tidak beruntung begitu?
Mendapatkan pemimpin yang tidak efisien begitu.
Kalau saya boleh.
Karena saya dari ini ya Pak ya, dari.
Berdasarkan riset aja lah, Pak.
Kalau saya melihat dari misalnya data dari Pew Research Center.
Itu Amerika itu kepercayaan masyarakat terhadap demokrasi itu sejak tahun 1900.
Itu sudah menurun.
Menurun, semakin menurun, kemudian pada era Reagan itu agak sedikit naik kepercayaannya.
Tapi kemudian turun, turun, turun, dan setelah Trump menjabat semakin menurun.
Pada saat Obama memang naik atau bagaimana?
Ada sedikit lonjakan, tapi kemudian menurun juga.
Dan sekarang pada saat Biden itu bisa dikatakan bahwa Amerika mungkin sedang dalam titik terendah demokrasi mereka.
Dan itu sebenarnya tidak aneh, Pak Mardhani.
Tadi Pak Mardin menyampaikan bahwa ini kan ada kecenderungan global ya Mbak ya.
Kecenderungan global, dan kita harus juga melihat bahwa pandemi COVID-19 ini juga memberikan peluang bagi munculnya tokoh-tokoh yang memang mungkin secara retorika itu tidak mencerminkan demokrasi.
Dan kalau saya perhatikan kohort-kohortnya Trump misalnya di Brazil, ada namanya Jair Bolsonaro.
Kemudian ada di Hongaria.

Mereka itu adalah pemimpin-pemimpin yang cenderung otoritarian.
Dan Trump itu seperti mendapatkan teman begitu kelihatannya.
Yang sepaham ya.
Dan sekali lagi kalau kita harus melihat, Amerika itu sebenarnya outlier, Mbak.
Dia tuh outlier di antara negara-negara English speaking.
Kalau kita lihat dalam World Value Survey misalnya begitu.
Yang digunakan oleh banyak peneliti untuk mengamati.
Bagaimana kecenderungan suatu negara itu masih memandang self expression itu tinggi atau tidak.
Atau memandang misalnya konservatisme itu seperti apa.
Ternyata itu ada di tengah-tengah.
Bukan tengah-tengah, malah di bawah.
Dan Indonesia pun kalau kita melihat peta yang ada di World Value Survey.
Indonesia itu kan cenderung masih survival values.
Cenderung masih agak konservatif.
Tapi ujung-ujungnya kalau kita lihat itu karena apa?
Karena kekecewaan masyarakat terhadap perekonomian.
Kekecewaan masyarakat terhadap perekonomian yang berujung menginginkan figur yang lain.
Dan kebetulan melihat figur yang lain itu berada dalam sistem demokrasi.
Sistem demokrasi akhirnya disalahkan.
Ini sistemnya yang mungkin harus dirubah.
Nah, harus dirubah dengan memunculkan mungkin pemimpin-pemimpin yang baru.
Dari yang sebelumnya.
Berbeda dari misalnya Obama yang mementingkan bahwa inklusivitas.
Itu harus didorong.
Orang-orang putih di Amerika Serikat.
Tadi Bapak mengeluarkan statement yang nggak enak ya, Pak, ya.
Wasp gitu kan.
Itu melihat bahwa selama ini perekonomian di Amerika itu tidak memberikan kepada mereka keuntungan.
Oleh karena itu mereka menginginkan untuk melawan.
Dan melawan dan melihat bahwa yang terjadi di sini, oh mungkin disebabkan oleh karena pemimpin kita salah.
Pemimpin yang kebetulan Demokrat.
Yang kebetulan adalah menjunjung tinggi persamaan.
Yang kebetulan berkulit tidak sama dengan mereka.
Nah, itu kecenderungan.
Apa sih problem internal dan eksternalnya?
Nah, ini menarik ini, Mbak.
Amerika itu kan sebenarnya negara yang memang didirikan berdasarkan kulit ya.
Artinya kulit putih datang ke Amerika.
Mereka yang dikatakan sebagai white Anglo-Saxon Protestant itu.
Mereka datang ke daerah yang sudah berpenghuni.
Yang dihuni oleh Indian ya.
Dan mereka datang situ bertindak seolah-olah bahwa mereka adalah yang pertama kali masuk ke dalam bumi.
Dan pemilik mengklaim sebagai pemilik bumi Amerika.
Kemudian ada zaman perbudakan.
Nah, kalau kita membedakan dengan apa yang ada di Indonesia.
Di Amerika itu.
Politik rasnya itu sangat kuat.
Dan sangat kuat, kemudian dipicu dengan adanya apa?
Kemudian presiden yang berkulit hitam.
Nah, itu menimbulkan kemarahan mungkin di kaum kulit putih.
Yang mereka pun pada pemilihan sebelumnya ini di midterm ya.
Ya, Hispanic dan kemudian Asia.
Itu malah justru meningkat.
Dan mereka pun makin tersingkir.
Nah, sekarang itu kayaknya reclaim kembali gitu kan.
Reklaim kembali posisi mereka bahwa mereka adalah yang paling berhak menduduki Amerika.
Nah, itu yang terjadi.
Lalu berkaca pada demokrasi, pergerakan demokrasi di Amerika.
Bagaimana atau apa yang bisa dipelajari oleh Indonesia menghadapi pemilu 2024 nanti.
Kita akan bahas lebih lanjut.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami masih akan kembali sesaat lagi.
Dan bagaimana pengaruhnya terhadap demokrasi di Indonesia.
Pak Mardani, kalau kita melihat kejadian seperti kerusuhan di gedung Kongres Amerika.
Kemudian juga masih banyaknya sifat sifat rasisme begitu.
Apakah ini akan menular juga ke Indonesia, Anda melihat?
Kadang-kadang gini, yang buruk tuh lebih cepat menyebar ketimbang yang baik.
Saya mulai dari yang baik dulu ya.
Salah satu kenapa tadi Mbak Ratri tadi bilang world index value.
Tapi buat saya pembangunan institusi partai politik di Amerika relatif lebih stabil.
Contohnya gini, selalu ada konvensi, baik di tingkat lokal.
Konvensi itu apa sih? Ya ada kompetisi internal dulu gitu loh.
Jadi sebelum Obama tahun 2008 itu ya dari 2004 dia udah di grooming.
Republik juga demikian.
Pembangunan institusi di dalam partainya baik buat saya.
Beda dengan di kita.
Di kita pindah partai itu mudah sekali. Gitu.
Katakan partainya A, 2009 partainya B, 2014 partai C, nah itu tidak sehat.
Kalau demokrasi mau sehat, bukan berbasis kepada pribadi atau individu.
Tapi harus berbasis pada institusi.
Di Amerika pandangan saya, bab pembangunan institusi partai politiknya baik.
Nah, karena itu ke depan partai yang baik yang bisa melakukan regenerasi dan penguatan kaderisasi.
Karena sampai saat ini di konstitusi kita tidak bisa menjadi calon presiden kecuali didukung oleh partai politik.
Artinya partai, partai, dan partai itu satu jalur yang menyiapkan kepemimpinan nasional.
Naik turun karena kepemimpinan.
Jadi baiknya itu.
Kalau buruknya ya pandangan saya tadi ya, bagaimanapun gini.
Demokrasi ataupun pemilu itu pandangan saya itu tidak in the bottom of the social process.
Yang di bottom social process itu biasanya ada education.
Biasanya ada faith, kepercayaan gitu loh.
Biasanya ada nilai-nilai lokal yang universal gitu loh.
Nah, jadi pandangan saya ada catatan kelompok-kelompok tradisional.
Webs tadi itu agak tertinggal di pendidikannya.
Ada tertinggal di karirnya.
Jadinya mereka bukannya kompetisi yang sehat, tapi tadi.
Backward itu, ambil sikap-sikap yang tidak inklusif ya, tapi makin eksklusif dan makin menegaskan yang lain itu outsiders.
Kitalah pemilik.
Dan penyakit itu harus tidak boleh diimpor ke Indonesia.
Yang paling baik di kita biarkan merit system yang tumbuh berkembang.
Biarkan kompetisi yang sehat berkembang.
Seseorang tidak dilihat dari latar belakangnya apa, tapi dia punya kapasitas tidak, capable atau tidak gitu.
Nah, itu yang buat saya ke depan perlu betul-betul kita jaga.
Apa yang harus dilakukan pemerintah dan juga masyarakat Indonesia supaya tidak terjadi kemerosotan demokrasi di Indonesia?
Dua buat saya.
Edukasi, edukasi, edukasi yang pertama.
Bahwa makanya saya selalu teriak Pak Jokowi itu bukan cuma sekedar presiden ataupun kepala negara.
Beliau guru gitu loh.
Yang segala ada komen apa pun beliau muncul, ayo kita ambil pelajaran.
Ini sikap yang benar.
Nah, yang kedua tentu ada pandangan saya diskusi among others. Gitu.
Ada perbedaan pasti.
Perbedaan sesuatu yang niscaya.
Tapi persatuan hanya bisa tercapai ketika ada diskusi.
Saya tahu posisi Lucy seperti apa, Mbak Rasi.
Oke, kita punya banyak perbedaan loh.
Tapi kita punya dua persamaan.
Oke, dari situ baru pelan-pelan.
Oh, kita sepakat kok ada yang lebih besar yang harus kita jaga.
Bu Ratri, kita bisa katakan bahwa Amerika ini memang adalah kampionnya demokrasi begitu ya.
Jadi kalau memang terjadi kemunduran kepercayaan terhadap demokrasi di Amerika.
Ini bagaimana masa depan demokrasi dunia?
Oke, Amerika memang, Amerika tuh kompasnya ya gitu kan.
Demokrasi itu semua orang pasti melihat Amerika.
Tapi Amerika sekarang itu mungkin tidak bisa kita jadikan sebagai satu-satunya barometer dari kedigdayaan demokrasi.
Masih banyak tempat lain yang bisa kita pelajari.
Ini ada hal menarik, Mbak.
Dan Slater ya, itu mengeluarkan artikel baru-baru saja.
Yang mengatakan bahwa dunia itu harus belajar dari demokrasi Indonesia.
Kenapa? Indonesia bukannya sedang democratic backsliding.
Memang, tapi itu kan fenomena yang global.
Akan tapi yang harus kita pelajari, menyetir apa yang disampaikan oleh Pak Mardani tadi.
Indonesia itu kan pernah mengalami 30 tahun lebih masa diktatorship.
Indonesia itu terdiri dari berbagai macam suku bangsa.
Indonesia bisa meneruskan.
Dan bukan diktator diganti dengan diktator.
Tapi diktator diganti dengan orang yang justru dari sipil.
Itu suatu fenomena yang luar biasa.
Negara di luar sana harus belajar sama kita.
Indeks demokrasi dari VDEM sendiri, Mbak.
Dari negara-negara Asia Tenggara, Indonesia itu masih satu-satunya yang tergolong sebagai elektoral demokrasi.
Yang lain itu elektoral autokrasi.
Kita harus senang.
Ya, harus senang.
Tapi kita harus waspada juga, Mbak.
Antara lain karena ada kecenderungan bahwa kita itu semakin ke sini semakin polarized.
Begitu juga golongan yang lain-lain.
Tetapi kalau kita memperhatikan yang harus kita fokuskan bukan masalah polarisasinya.
Kita nggak seperti Amerika.
Kalau Amerika kelihatan polarisasi itu berdasarkan ras, berdasarkan agama, berdasarkan warna kulit misalnya.
Indonesia nggak begitu.
Yang kita harus takuti, mewaspadai adalah kemunculan misalnya tiran.
Tiran itu pemerintahan yang dipimpin oleh seorang yang berbakat atau cenderung otoritarian.
Kembali lagi ke diktator itu begitu ya?
Kita harus lihat betul-betul menyeleksi.
Siapa siapa saja kandidat.
2024 yang mempunyai kecenderungan ke arah sana.
Yang menggunakan retorika retorika misalnya.
Yang misalnya memunculkan keindahan-keindahan masa lalu yang sebenarnya itu menjebak mungkin.
Masalahnya memang masa lalu itu menjanjikan kestabilan ekonomi.
Tapi kan pendidikan, nah itu kembali lagi.
Pendidikan anak-anak sekarang kan belum tahu.
takutnya mereka misleading
kita masih akan membahas ini lebih lanjut

kami akan kembali sesaat lagi setelah pariwara

Membahas mengenai demokrasi di Amerika Serikat.
Pak Mardani, dalam konteks pelaksanaan pemilu ya.
Pelajaran apa yang bisa kita ambil dari proses pemilu di Amerika Serikat lalu?
Yang pertama kalau saya tetap tadi ya.
Beresin partai politik. Tadi udah saya jelaskan. Nomor satu.
Karena gini, pemilih ke sistem bisa jadi catatan.
Tapi kalau partainya bagus, maka akan keluar calon-calon pemimpin yang bagus.
Karena hulu perbaikan itu kayak.
Gimana bisa dapat sistem ekonomi yang adil ketika politisinya korup?
Nggak akan mungkin.
Gimana bisa dapat rakyat pupuk terjangkau?
Kalau politisinya tidak berjuang buat rakyatnya.
Tapi buat diri sendiri gitu.
Nah, untuk itu politisinya.
Sudah partai politik berarti.
Menyadarkan Gen Z atau generasi milenial tadi.
Untuk betul-betul menjadi penjaga demokrasi.
Jangan, kalau bahasa saya.
Action, mau tahu gitu loh. Kenapa kok anggarannya begini?
Kenapa BPJS begini? Kenapa ada IKN? Kenapa ada kereta cepat?
Pertanyaan why itu satu yang baik.
Tanya dulu gitu dengan why.
Buat saya pentingnya acara kita ini tadi.
Menarik minat Gen Z.
Karena ketika mereka sudah lupa sama sejarah gitu.
Nanti ada jas merah, jangan lupakan sejarah gitu.
Nanti balik lagi tuh, enak zamanku tok itulah.
Padahal zamanku itu tidak membangun sistem.
Nyamanku tuh tidak membangun demokrasi gitu.
Nah, yang ketiga pandangan saya adalah sosial media nih.
Kita harus betul-betul bisa mengelola sosial media dengan bijak ya.
Salah 9 dari 10 survei, seingat saya Mbak Ratri.
2016 itu pemenangnya Hillary Clinton.
Tapi ternyata ketika hari H, Donald Trump yang menang, kaget semua.
Kami perhatikan waktu itu salah satunya adalah Cambridge Analytica membantu Donald Trump.
Dengan ngasih data hampir 50 juta pengguna Facebook di empat negara bagian utama.
Florida, yang penting-penting lah.
Nah, mereka bisa langsung micro campaign.
Kalau dia ke pemilihnya Muslim, saya akan memperjuangkan.
saya akan memperjuangkan a b c
Kalau pemilihnya Hispanik, saya akan mempermudah.
Akhirnya semua orang tertarik.
Artinya sosial media ini tadi tetap bisa berkah, bisa musibah.
Kalau kita kontrol ataupun bukan kontrol ya, kita treatment dengan baik.
Maka dia jadi alat demokrasi yang paling efektif menyebarkan value, ethics, inklusivitas, kolaborasi.
Tapi kalau tidak bisa kita treatment dengan baik.
Maka dia jadi tempat di mana sampah, kan gini.
Pertama pikiran, kemudian jadi kehendak.
Baru jadi keinginan, jadi aksi, jadi sikap, jadi gerakan.
Padahal Capitol Hill serangan itu kan karena masuk sampah gitu kan.
Sampahnya dipercaya, akhirnya jadi aksi.
Itu mencoreng sekali demokrasi di Amerika.
Penyerangan ke Capitol Hill gitu kan.
Mereka nggak ngira itu loh.
Dan buat kita ya itu tadi.
Kontrol ataupun bijak.
Nah, di sini pemerintah nggak boleh kontrol.
Tapi ayo perseringlah melakukan sesuatu yang membuat masyarakat menjadi lebih melek terhadap sosial media.
Menjadi lebih bijak bersosial media.
Dan menjadikan sosial media menjadi tempat pendidikan politik yang baik.
Oke, Bu Ratri, kalau Anda sendiri melihatnya bagaimana?
Apa yang kita bisa petik pelajaran dari pemilu Amerika Serikat lalu?
Ada beberapa hal.
Yang pertama itu terkait bahwa ini perlu diingat semua bahwa setiap pergantian kepemimpinan di Amerika Serikat.
Itu stabil di dalam pengelolaan pemerintahannya.
Artinya administrasinya itu tidak bedol desa dan lain sebagainya.
Kecuali pada era Trump.
Dan itu sangat sangat merusak tatanan sistem kepegawaian aparatur sipilnya mereka ya.
Dan itu bukan Amerika.
Biasanya pergantian itu bisa terus terjadi.
Tetapi sistem itu terbangun dan stabil dan tidak didominasi oleh politik.
Yang kedua, bahwa kita harus tahu bahwa polarisasi yang terjadi di Amerika.
Jangan sampai terjadi di Indonesia.
Yang kita harus pahami simbol-simbol misalnya yang digunakan oleh orang-orang.
Yang ingin misalnya memanipulasi, mengarahkan anak-anak muda untuk menuju ke satu pilihan yang.
Tidak demokratis itu harus dihindari.
Yang ketiga, ini saya pikir perlu bahwa partai politik kita berbenah dong.
Artinya tadi seperti yang sudah disampaikan oleh Pak Mardani.
Partai politik ini harus mulai mengkader.
Partai semua dibentuk sebagai partai kader, jangan partai massa.
Udah ketinggalan zaman.
Kita harus punya platform.
Masing-masing harus punya platform.
Dan itu yang membedakan di Amerika.
Demokrat dan Republikan itu bisa mereka memiliki.
Walaupun ini sisi yang ekstrim ya.
Tapi mereka berdialog.
Pada akhirnya kan memberikan pendidikan politik kepada masyarakat.
Mengaktifasi keinginan masyarakat juga.
Wah, ini salah ini di antara partai politik ini.
Saya bentuk Green Party misalnya.
Untuk melawan yang mereka tidak dapatkan.
Nah, ini yang saya ingin lihat dari partai politik Indonesia.
Nah, dalam konteks pemilu ini bagaimana supaya isu regresi demokrasi di Amerika Serikat
Kemudian juga fenomena 80 tahun yang tadi Ibu Ratri katakan ini tidak terjadi di Indonesia.
Itu bagus sekali.
Karena saya berpikir begini.
Kita sudah masuk era namanya digital.
Kita tidak bisa menampik bahwa pengaruh digital itu sangat.
Sangat deras ya di dalam hidup kita.
Anak anak semua memakai berbagai macam platform media untuk berkomunikasi.
Informasi yang ada di mereka itu.
Kalau kita yang sudah dewasa mungkin akan mensaring.
Dan kemudian men-sharing.
Walaupun gak jaminan juga, Mbak.
Tetapi ini yang perlu diwaspadai.
Sosialisasi politik itu bisa bermacam-macam.
Dari pendidikan sekolah.
Itu guru-guru dan dosen-dosen itu bertanggung jawab.
Kepada demokrasi backsliding.
Apa yang diajarkan oleh mereka di kampus.
Itu bisa berakibat pada mereka mereka tidak akan berpartisipasi dalam politik.
Kemudian dari keluarga.
Keluarga sepengetahuan apa sih keluarga itu?
Apabila memang ibunya misalnya tidak memiliki pengetahuan politik.
Karena ada penelitian.
Ibu-ibu itu berdiskusi politik dengan anaknya.
Itu akan membuat partisipasi politik mereka akan lebih tinggi.
Apakah keluarga di Indonesia?
Selain figur bapak.
Figur ibu juga sudah diaktifkan.
Masukan yang bagus sekali ya.
Nah, soal sosial media.
Itu digerakkan oleh manusia.
Dan itu yang menakutkan.
Nah, gimana ini caranya supaya bisa mendidik anak-anak itu untuk paham.
Kan kita orang tua.
Dan juga pemimpin-pemimpin yang menjadi contoh.
Itu jangan coba coba langsung share berita-berita yang hoax seperti itu.
Itu berkontribusi sekali loh, Mbak.
Baik, jadi para ibu di rumah juga ternyata punya peranan penting begitu ya.
Strategis sekali itu. Iya, baik.
Terima kasih Bu Ratri dan juga Pak Mardani sudah berbagi informasi di sini.
Kita berharap pemilu 2024 nanti bisa berjalan lancar begitu.
Bisa menghasilkan pesta demokrasi yang sukses begitu ya.
Terima kasih dan pemirsa, demikian perbincangan kami dalam Indonesia Forward.
Saya Lucia Saharwi undur diri. Sampai